Satu partai terbesar dalam sejarah sepak bola Inggris adalah Liverpool versus Manchester United.
Sejarah tradisi hingga koleksi trofi kedua tim ini membuat Northwest Derby kental dengan rivalitas yang abadi.
Nah, apa yang membuat Northwest Derby musim ini berbeda dengan musim-musim sebelumnya?
Di studio CNN kali ini kita akan membahas langsung dengan Bungkus. Bagaimana jawabannya, Bungkus?
Ya, kita sama-sama tahu bahwa ada penurunan prestasi dari MU dan Liverpool dalam beberapa musim terakhir.
Dan itu yang membuat pertemuan mereka bukan lagi pertandingan yang menentukan juara akhir musim.
Atau siapa yang lolos ke Liga Champion.
Nah, musim ini situasinya agak berbeda karena kedua tim sama-sama sudah melakukan pembenahan yang sangat signifikan.
Tidak hanya materi pemain, tapi juga dalam hal cara bermain yang membuat kedua tim sekarang.
Sama-sama diperhitungkan secara serius sebagai kandidat juara musim ini.
Iya, kalau kita bicara tentang cara bermain juga berarti berhubungan juga dengan manajer masing-masing ya.
Selain head to head manager antara Jurgen Klopp dan juga Jose Mourinho.
Ada head to head yang tidak kalah menarik nih, Philippe Coutinho tentunya dengan Juan Mata.
Sebagai komandan serang masing-masing tim.
bagaimana anda melihat perbanannya
Perbandingan antara keduanya.
Ya, kita tahu bahwa Coutinho sejak 2 musim terakhir adalah pemain yang penting bagi Liverpool.
Dia pemain yang sering kali pada saat tim mengalami kebuntuan bisa memecahkan situasi tersebut.
Dengan gol-golnya dari luar kotak penalti.
Musim ini tidak banyak berubah meskipun Liverpool berbeda cara mainnya dari 4-2-3-1 sekarang menjadi 4-3-3.
Coutinho tetap menjadi pemain yang penting dalam formasi lini depan Liverpool.
Nah, yang menarik barangkali Mata, karena kita tahu sebelumnya Mata sempat agak kesulitan beradaptasi dengan cara main Mourinho.
Ternyata musim ini meskipun Mourinho kembali ke.
Datang ke MU, Mata justru mendapatkan kembali permainan terbaiknya di tangan Mourinho.
Bahkan begitu bagusnya performa Mata sehingga posisi yang di tempat sekarang.
Biasanya posisi yang sebelumnya diisi oleh pemain ikonnya MU, Wayne Rooney.
Oke, kalau misalnya kita membahas langsung ke formasi yang ada antara kedua tim.
Kita akan memulai dulu dengan Liverpool ya.
Sepertinya tidak akan ada Wijnaldum di sini kali ini.
Kira-kira bagaimana keadaan lini tengah dari Liverpool nantinya?
Memang agak sedikit merugikan karena formasi Wijnaldum, Henderson bersama Lallana.
Sudah membuktikan performa yang sangat baik dalam lima laga terakhir.
Nah, sekarang mereka berhadapan dengan lawan MU yang memiliki lini tengah juga sangat baik.
Saya pikir kunci permainan Liverpool nanti apakah mereka bisa mengalahkan MU adalah.
Formasi tiga pemain tengah yang ditempatkan oleh pelatih Jurgen Klopp.
Nah, saya pikir Klopp akan menempatkan Henderson tetap sebagai pemain jangkar di lini tengah.
Nah, yang menarik di mana posisi Emre Can?
Nah, saya cenderung melihat Emre Can akan bermain sedikit didorong ke depan.
Membantu pergerakan Coutinho.
Sementara Lana akan tetap dimainkan.
Sebagai pemain yang bergerak bebas di antara lini depan dengan lini tengah.
Jadi pergerakan Lallana ini akan sangat hidup, bergerak ke tengah, ke kiri.
Masuk ke area yang ditinggalkan oleh pemain-pemain depan.
Sementara Emre Can akan menjadi pemain yang menjaga kedalaman bersama dengan Henderson.
Sesekali Emre Can mungkin akan masuk mensupport Coutinho.
Tapi posisi terpenting dia adalah menjadi pemain yang mendampingi Henderson.
Untuk mengawasi pergerakan Juan Mata yang mungkin akan masuk di area sini ya.
Jadi ini Emre Can akan menjadi pemain yang bekerja sangat keras di lini tengah.
Nah, ini adalah permainan yang atraktif datangnya dari Klopp.
Ini semakin terlihat juga di beberapa pekan terakhir.
Bagaimana tapi pergerakan para pemain Liverpool saat menyerang?
Terutama adalah fungsi dari Coutinho dan juga Firmino.
Iya, Liverpool tidak bermain dengan 4-3-3 murni ya.
Artinya tiga pemain depan ini bukan tipe pemain sayap murni.
Tapi lebih banyak pemain yang banyak menusuk ke dalam dari posisi di tengah ya.
Sehingga posisi yang ditempati oleh yang ditinggalkan oleh Mane dan Coutinho.
Itu harus diisi oleh dua wingback mereka.
Klein di kanan, kemudian Milner di kiri.
Ini harus aktif membantu mensupport serangan.
Nah, pada saat Klein dan Milner bergantian mensupport serangan.
Di situlah yang saya bilang fungsi Emre Can bersama Henderson menjaga kedalaman.
Tidak boleh ada ruang yang akhirnya bisa dimanfaatkan oleh lawan.
Untuk masuk di posisi katakanlah yang ditinggalkan oleh Milner.
Atau di posisi yang ditinggalkan oleh Klein.
Makanya Emre Can saya pikir akan menjadi pemain yang perannya sangat penting bersama Henderson.
Oke, kita akan melihat performa dari Milner sendiri.
James Milner ini kan menjadi langganan back Liverpool untuk yang kiri ya.
Performa personal dari Milner, seorang Milner ini bagaimana menurut Anda, Bungkus?
Ini memang bukan posisi yang diinginkan Milner ketika dia bergabung dengan Liverpool.
Karena ambisi dia adalah menjadi pemain yang bermain di tengah ya.
Tapi ternyata Liverpool sekarang membutuhkan pemain back kiri.
Yang memiliki kekuatan seimbang antara menyerang dengan bertahan.
Nah, posisi itu tampaknya tidak bisa ditempati oleh pemain-pemain yang lain.
Kehadiran Milner di sini terbukti mampu membuat lini belakang Liverpool.
Lebih seimbang dalam hal bertahan maupun menyerang ya.
Apalagi Milner juga pemain yang punya kemampuan bagus dalam eksekusi bola mati.
Sehingga saya pikir sekarang Milner bisa mendapatkan.
Bisa dikatakan salah satu juga di antara pemain yang perannya sangat penting bagi Liverpool.
Berarti sekarang ini waktunya kita untuk membahas juga formasi dari Manchester United.
Dan kita akan memulainya dengan pemain termahal yang dibeli oleh Manchester United.
Yaitu Paul Pogba.
Ini kira-kira perbedaannya dia di Juventus dan juga di MU seperti apa sih?
Ya, ini diskusi yang menarik ya, karena selalu ada pertanyaan.
Apakah Pogba sudah menemukan permainan terbaiknya bersama MU?
Beda dengan di Juventus.
Nah, ketika di Juventus Pogba bermain dengan formasi
Tiga pemain ya, sehingga dia bisa berleluasa mensupport serangan.
Entah itu dari sisi kiri maupun sisi kanan.
Banyaknya sisi kiri.
Banyak dan di kiri. Dari kiri.
Dan dia banyak mencetak gol dari formasi tiga gelandang tersebut.
Di mana dia sering kali muncul sebagai pemain yang memanfaatkan situasi kemelut.
Di area sekitar kotak penalti.
Nah, sekarang di MU dia bermain dengan formasi hanya dua gelandang.
Tentu agak riskan bagi Pogba kalau dia harus tiba-tiba meninggalkan Herrera sendirian di tengah.
Dan itu yang membuat Pogba juga dalam beberapa pertandingan.
Seringkali agak terlambat mensupport pergerakan lini depan.
Saya pikir sekarang kalau MU mau bermain dengan formasi dua gelandang bertahan.
Mungkin bukan Herrera orang yang tepat.
Tapi pemain yang betul-betul tangguh menjaga posisi di gelandang tengah ini.
Ketika Pogba ikut mensupport serangan.
Orang itu bisa jadi Schneiderlin, bisa jadi Fellaini.
Tapi saya kira bukan Herrera.
Herrera mungkin bagus dalam mengalirkan bola.
Tapi untuk ditinggal sendirian menjaga kedalaman di lini tengah.
Ketika Pogba ikut mensupport serangan akan sangat riskan.
Kalau Mourinho bermain dengan Herrera.
Maka harus ada satu orang lagi yang bisa menjaga kedalaman di tengah.
Artinya satu orang.
Gelandang tambahan selain Pogba.
Oke, berarti ini bisa menjadi sedikit flaw dari Manchester United ya.
Nah, tapi kita juga akan membahas peran dari seorang Wayne Rooney nantinya.
Ya, ini posisi yang saya kira sekarang agak dilematis bagi Rooney.
Dia sekarang dimainkan di posisi bukan sebagai pemain nomor 9.
Tapi pemain nomor 10.
Masalahnya Mata sekarang bermain sangat bagus di posisi nomor 10.
Bahkan Herrera juga bisa bermain di posisi nomor 10.
Sehingga ketika Rooney musim ini bermain jauh di bawah harapan publik.
Kesulitan bagi Mourinho untuk menempatkan dia di formasi.
Saya pikir sekarang formasi yang paling tepat bagi MU seperti ini.
Kecuali Herrera ya.
Kecuali Herrera ya.
Saya pikir Herrera barangkali lebih baik kalau posisi Herrera ditempati oleh Fellaini atau oleh Schneiderlin.
Nah, Rooney barangkali bisa bermain di babak kedua ketika mata sudah agak menurun.
Nah, bagaimana atau apa sebenarnya yang bisa dilakukan oleh seorang Mourinho?
Untuk meredam nantinya agresivitas dari Liverpool.
Nah, itu yang penting saya pikir.
Karena Liverpool bermain dengan pemain-pemain yang cepat.
Yang pergerakannya hidup.
Bahkan kalau dihitung cover area yang dibuat oleh pemain Liverpool tertinggi di Liga Primer musim ini.
Maka penting bagi Mourinho harus menempatkan pemain-pemain yang punya kemampuan atau mobilitas juga sangat baik.
Nah, saya pikir memilih pemain-pemain seperti Lingard, Rashford yang mobilitasnya masih tinggi, sangat baik.
Tapi kuncinya sekali lagi apakah Herrera yang dimainkan atau Fellaini atau Schneiderlin.
Karena Mourinho butuh kepastian ketika dia diserang harus ada pemain yang bisa membantu Pogba di sini.
Dengan pemain-pemain Liverpool di lini depan.
Ya, ini akan menjadi pertandingan yang sangat menarik sekali antara Manchester United dan juga Liverpool.
Dan pertanyaan terakhir tentunya bungkus yang selalu akan kita tanyakan adalah prediksi skor.
Iya, saya pikir di pertandingan seperti ini peluang untuk tidak terjadi gol kecil sekali.
Tapi siapa yang bikin gol, saya pikir sangat bergantung nanti apakah formasi yang diterapkan oleh Liverpool sesuai dengan yang kita bicarakan tadi.
Kalau Liverpool bermain dengan formasi yang kita bicarakan tadi, sangat mungkin Liverpool bisa memanfaatkan keuntungan sebagai tuan rumah.
Berarti untuk Liverpool ya.
Kita akan saksikan pertandingannya tentunya.
Terima kasih banyak Bungkus atas kehadirannya di studio kami.